Lagi bilang miliaran ya, miliaran, saya rasa saya langsung sendiri yang melaporkan.
Sampaikan, ingin saya tekankan, itu yang hilang barangnya bukan barang pribadi saya ya, bukan.
Barang pribadi saya ataupun keluarga yang tinggal di situ, ya, karena kemarin, dari kemarin itu.
Hilang. Nah, kemarin rupanya ada barang bengko yang tidak terlihat atau hilang. Untuk itu saya serahkan kepada pemerintah.
Bawa mulai packing karena kan masa jabatan.
Kebutuhannya kan untuk laporan, ya tentunya misalnya contoh.
Barang atau misalnya mobil dinasnya Pak Sekda hilang.
Tentunya kan beda perlakuannya sama mobil pribadinya Pak Sekda yang hilang. Kalau untuk
Dinasnya yang hilang, contoh kan ada pelaporan bagaimana barang aset dari pemerintah itu bisa tidak terlihat atau tidak tercatatkan.
Nah, ini yang menjadi dasar pelaporan.
Itu yang disampaikan. Pak, terkait penangguhan penahanan ketiga orang itu, ada komunikasi sebelumnya, Pak, dengan mereka? Gitu?
Ya tadi saya sampaikan ya, ini kan kebutuhannya karena kalau barang punya pemerintah yang hilang.
Dasarnya. Nggak bisa semerta-merta kita langsung menghilangkan aset milik pemerintah.
Nah, ini barangnya, walaupun tadi sudah disampaikan, itu barangnya sudah diketahui apa saja.
Silahkan diceklah jumlah yang mendaftar.
Saya sampaikan walaupun di situ ada sembako dan segala macam yang ditujukan untuk masyarakat.
Ini tentunya kebutuhannya untuk masyarakat.
Contoh, kita sudah tetapkan ada 100 orang yang akan menerima bantuan.
Tiba-tiba hilang 10 atau hilang 20, bukan hilang 1 2 ya, hilang 10 atau 20.
Tentunya jumlah penerimanya jadi berkurang.
Nah, ini yang diperlukan oleh pemerintah sebagai administrasi.
Berarti yang Kemudian kalau untuk itu setahu saya sudah.
Karena kebutuhannya bukan hanya membicarakan.
Bukan. Kemudian ini bukan memenjarakan, tapi laporan administrasi pemerintah Kota Medan. Jadi kalau nggak ada laporan itu, bagaimana kami mencatatkannya barang itu tidak ada. Itu bukan memenjarakan.
Saya Priska Clarissa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media.
Streaming lainnya. Kompas TV, independen,